Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengungkap sumber kepadatan di Pelabuhan Merak.
Selain banyak pemudik belum punya tiket elektronik,
Menhub menyebut ada pemudik tiba tak sesuai dengan jadwal keberangkatan kapal.
Menhub menilai butuh dermaga tambahan sebagai solusi urai kemacetan.
Masyarakat pengguna, ya. Kalau di kereta api kan mereka punya tiket, dia datang 2 jam sebelumnya. Kalau ini ada yang belum tiket, bahkan jalannya besok pagi dia datang.
Maka terjadilah antrian sebanyak lebih dari 10 km.
Merak ini satu diharuskan memiliki kapal yang lebih besar dan lebih cepat.
Kedua, memang harus ada tambahan dermaga.
Kami sudah bahas, bahkan tadi saya sempat lapor Pak Presiden.
Pak, ini butuh dermaga, Pak Presiden tambahin, kapal juga harus tambah.